Penyebaran virus COVID-19 di Indonesia kian mengkhawatirkan.
Saatnya menggunakan masker dua lapis untuk menekan laju penularan.
Kombinasikan masker medis di dalam dan masker kain di luar.
Pakai maskermu, jangan lalai karena pandemi belum usai.